Kepolisian Resor Bandara Soekarno-Hatta telah melakukan pemeriksaan terhadap Axel Matthew, putra sulung Jeremy Thomas.
Ia mengaku memesan psikotropika jenis Happy Five.
Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya mengatakan dari hasil pemeriksaan di Polres Bandara Soekarno-Hatta, Catatan untuk si A sekian, si B sekian, itu catatan kertas keluarga semua.
Axel mengaku memesan Happy Five kepada salah satu tersangka dan membayar Rp1.500.000 untuk satu strip Happy Five.
Dari kasus ini, penyidik Polres Bandara Soekarno-Hatta telah memiliki sejumlah bukti.
Di antaranya pesan singkat yang diterima tersangka dari Axel dan bukti buku yang bertuliskan siapa-siapa saja pemesan psikotropika itu. Dan Excel mengakui telah memesan barang tersebut.
Dan mengakui telah mentransfer, ya, mentransfer menggunakan salah satu bank. Ya. Jadi yang bersangkutan sudah kita periksa pagi ini, dan hari ini juga yang bersangkutan kita tahan di Rutan Polda. Ya. Jadi nanti ini persiapan jam 12-an nanti mungkin yang bersangkutan kita titipkan, kita tahan di Rutan Polda Metro Jaya, ya, di situ.